Warga kembali menangkap ikan arapaima di anak Sungai Brantas.
Senin pagi, meski ada posko penyerahan, warga tetap akan menjual ikan tersebut dan tidak akan menyerahkannya ke posko.
Usai ditangkap, ikan tersebut langsung dibawa ke saluran sungai di Kelurahan Sinoman,
Adanya kabar penangkapan tersebut membuat ratusan warga mendatangi lokasi dan ingin melihat ikan asli Sungai Amazon.
Ikan arapaima ditangkap warga di bawah jembatan Sinoman.
Senin pagi, namun sebelumnya ikan muncul pada Minggu sore tetapi gagal ditangkap warga.
Hingga Senin pagi warga berhasil menangkapnya dengan cara ditembak dan disetrum.